Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Ketua Dewan Pembina Partai Hanura Wiranto menegaskan tidak akan ada musyawarah nasional luar biasa.
Atau Munaslup untuk menyelesaikan masalah yang terjadi di internal partai tersebut.
Wiranto menyebut akan menyelesaikan masalah internal partai ini secara elegan.
Pernyataan tidak akan ada Munaslub seperti yang di sebelumnya.
Didesak oleh 27 pengurus DPD Hanura ini.
Disampaikan Wiranto dengan didampingi sang Ketua Umum Osman Sabtaodang di Istana Kepresidenan Rabu pagi.
Wiranto juga menyebut sebagai Ketua Dewan Pembina.
Dirinya akan turun langsung menangani masalah ini.
Dan yakin akan menyelesaikan masalah ini dalam waktu beberapa hari ke depan.
Ya, tidak akan jelasin.
Tapi kita kembali ya melakukan langkah-langkah zero option. Itu.
Itu kan sementara aja nggak apa-apa. Jadi bisa ditegaskan tidak akan ada Munaslub, Pak Wiranto? Apa?
Nanti kita akan lakukan sesuatu yang lebih elegan, lebih bermartabat.
Pak, satu.
Nggak ada istilah, memang sebenarnya nggak ada masalah.
Konflik itu islah itu kalau sudah konflik sampai berminggu-minggu, berbulan-bulan kita islah.
Ya. Ada kesalahpahaman sebentar sedikit, nah kita selesaikan itu.
Seperti diketahui, Partai Hanura terpecah menjadi dua kubu.
Perpecahan diawali dengan pemecatan Ketua Umum Partai oleh DPP Partai Hanura.
Tak terima dipecat, ketua umum partai kemudian memecat balik sekjen Partai Hanura.
Namun Wiranto menampik adanya kubu di tubuh Partai Hanura.
Solusinya seperti apa Pak Wiranto agar tidak ada kubu antara Pak Oso?
Memang nggak ada kubu sebenarnya.
Kamu jangan menghubungkan saya dengan Pak Oso.
Saya ini ketua Dewan Pembina, membina partai ini.
Kalaupun ada konflik di dalam.
Dalam jangka dekat seperti apa, Pak, untuk menyelesaikan konflik itu?
Hari ini juga selesai kok. Pak, tapi ada Munas Pak hari ini, Pak.